Kita lihat bersama, sudah tiba tampaknya.
Owi dan Butet sudah disterilkan.
Wilayah tempat jalannya dua atlet peraih medali emas di Olimpiade Rio kali ini.
Sudah disambut dengan tepuk tangan.
Dan kita lihat bersama Tuhanku, kita lihat di situ ada Liliana Natsir.
Ada Butet dan langsung disambut oleh Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi.
Ada perbincangan sedikit.
Dan kita nanti, oke, masih saja disambut.
Akan dikalungkan karangan bunga kepada Liliana Natsir.
Yang dipanggil lebih akrab dengan sebutan Butet ini.
Kita lihat medali emas masih ada di sana.
Wah, saya sangat berkaca-kaca dalam posisi ini.
Ini ada Tontowi Ahmad.
Mereka adalah pejuang-pejuang muda yang harusnya diperhitungkan oleh bangsa ini.
Kita lihat sangat dramatis ya.
Saya pun terbawa suasana.
Kita lihat ada medali emas yang kembali dipamerkan di dada mereka.
Dan itu semakin membuat bangga.
Kita medali emas ada di dada mereka masing-masing.
Dan kita lihat bersama mereka sangat luar biasa.
Tidak ada kata-kata yang lebih baik dari itu menurut saya.
Ya, jadi ini seperti sebuah support yang luar biasa dari Imam Nahrawi.
Tadi kita lihat melagakan kedua buah kepala sebagai bentuk sportivitas.
Dan ucapan selamat tampaknya.
Dan masih mendapat ucapan selamat dari beberapa pejabat yang hadir.
Ketua DPR Ade Komarudin.
Di sana menyambut kedatangan dua atlet ini.
Yes, Gita Wirjawan.
Menyambut dengan haru tampaknya.
Kepulangan dua atlet terbaik bangsa ini.
Dan kita lihat tim media.
Media massa juga tengah mengabadikan kedatangan mereka.
Dan tampaknya tertutup sedikit untuk posisi Liliana Natsir.
Tampaknya kita harus mengakhiri CNN Indonesia Breaking News kali ini.
Nanti kita akan kembali melanjutkan detik-detik ketibaan mereka.
Ataupun juga press conference yang akan mereka hadirkan kepada masyarakat Indonesia.
Perdana kami hadirkan di CNN Indonesia dalam program CNN Indonesia Prime nanti bersama.
Anchor senior juga kita lihat ada Indra Maulana nanti yang akan hadir bersama Anda.